Informasi pertama di Kompas Pagi, Saudara, sebuah warung makan di Jalan Perjuangan Kota Cirebon, Jawa Barat terbakar pada Rabu malam.
Saat kebakaran terjadi beberapa kali ledakan hingga membuat warga sekitar panik.
Kebakaran terjadi pada Rabu malam. Kobaran api membakar satu bangunan warung makan dan warung buah-buahan yang tidak jauh dari kampus IAIN Syekh Nurjati, Cirebon.
Api meluluhlantakkan seluruh bangunan yang permanen dan semi permanen.
Kobaran api besar ini juga membuat panik warga sekitar lantaran takut merambat ke bangunan lain yang didominasi pertokoan.
Empat unit mobil damkar langsung diterjunkan untuk memadamkan api.
Tugas masih belum dapat memastikan penyebab terjadinya kebakaran ini.
Kasus kebakaran ini masih diselidiki oleh kepolisian Polsek Kesambi.
Orang bakar sampah, tapi apinya di tengah.
Terus kita pada teriak nih, pada nyebrang kan, wah kebakaran.
Jadi kalau kita duga sih api itu dari kompor sih, Mas.
Kayak ada yang ninggalin, nggak dimatiin, mungkin ya nyambar luas, jadi api itu di tengah-tengah itu sih jatuhnya.
Ya, kami sebenarnya mendapat laporan tepat pukul 22.05 atas laporan dari Pak Teguh dari Polsek Kesambi.
Yang hanya kecil ya, tidak punya.
Ledakan yang tinggi sehingga tidak berbahaya bagi anggota atau masyarakat yang lainnya.
Dan alhamdulillah kita langsung respon terkait laporan itu karena memang jaraknya dekat dengan Mako Bima, sehingga cukup dengan waktu 5 menit kita sudah sampai di lokasi.
Dan kita bisa kendalikan apinya, tidak merambat ke yang lain dalam kurun waktu 30 menit.